Ini dia, selamat datang Pak Ketua. Kita lihat sudah hampir 2 bulan kosong kursi Ketua DPR.
Hari ini resmi diberikan kepada Bambang Soesatyo, kolega Setia Novanto di Partai Golkar.
Memang jatahnya untuk Partai Golkar ya. Seperti apa rekam jejak Bambang Soesatyo di Partai Golkar dan DPR.
Kita lihat bersama. Selamat datang Pak Ketua Bambang Soesatyo.
Ini dia, siapakah dia? Bambang Soesatyo menjadi anggota DPR.
Sejak tahun 2009 hingga 2014 ini yang pertama, kemudian terpilih lagi 2014.
Ia berasal dari Dapil Jateng 7 meliputi Banjarnegara, kemudian Purbalingga dan juga Kebumen.
Di DPR sejak awal ia berada di Komisi 3 yang membawahi hukum, kemudian hak asasi manusia dan juga keamanan.
Terakhir ia adalah Ketua Komisi 3.
Kita lihat sekarang yang berikutnya, apa saja kontroversi seorang Bambang Soesatyo.
Airlangga Hartarto ketika ditanya soal siapa pengganti Setya Novanto mengatakan bahwa ia harus seseorang yang mencerminkan image baru Golkar, yaitu Golkar bersih.
Benarkah Bambang Soesatyo seperti itu? Kita lihat dan Anda berhak menilainya nanti.
Kita lihat sekarang, Bambang Soesatyo beberapa kali sempat dipanggil menjadi saksi kasus korupsi simulator kemudi tahun 2012 yang melibatkan Korlantas Polri ya waktu itu.
Kemudian yang terbaru adalah.
KTP elektronik namanya disebut dan sudah sempat dipanggil menjadi saksi, sempat dipanggil KPK Desember 2017, tapi dia tidak datang.
Yang menarik, ada juga dugaan, ini juga disebut di persidangan, Bambang Soesatyo diduga menekan Miriam S. Haryani.
Miriam S. Haryani adalah politisi Hanura yang membuka nama siapa-siapa saja yang menerima uang dari mana kepada siapa.
Dan diduga Bambang juga menekan Miriam S. Haryani agar mencabut kesaksian, mencabut BAP di persidangan.
Menarik sekali, ini yang kemudian menyebabkan Miriam S. Haryani kemudian juga mendapat pidana pemberian keterangan palsu ya kemudian.
Dan kemudian juga sudah mendapat hukuman atas pilihannya itu.
Kita lihat kontroversi yang berikutnya.
Bambang Soesatyo juga termasuk.
Salah satu penggagas pansus angket untuk KPK. Bahkan, menarik sekali ini dia, ia adalah ketua KPK.
Ia mengaku memang sebagai saya ditempatkan di pansus angket oleh partai.
Nah, kemudian saya juga sudah ditarik dari pansus angket oleh partai setelah Partai Golkar kemudian dipimpin oleh Airlangga Hartarto yang dalam notabene dekat dengan pemerintah.
Dan kita tahu selama ini pemerintah, sekalipun pemerintah memang tidak secara jelas mendukung atau menolak pansus angket.
Tapi ada kecenderungan untuk menolak pansus angket karena beberapa kali Presiden Joko Widodo mengatakan KPK jangan dilemahkan.
KPK jangan dilemahkan gitu ya.
Jadi ada kecenderungan sekarang kemudian pansus KPK, Bambang Susatyo kemudian ditarik dari pansus KPK dan kemudian ditempatkan menjadi ketua DPR.
Kemudian yang menarik dari revisi Undang-Undang KPK, di sini Bambang Soesatyo mendukung revisi Undang-Undang KPK yang kita tahu ada beberapa pasal di sana yang akan mengurangi beberapa kewenangan KPK.
Seperti penuntutan, kemudian penyadapan yang selama ini menjadi kekuatan KPK.
Dan tugas Bambang Soesatyo yang pertama adalah membereskan revisi Undang-Undang MD3.
Ini PR-nya dan tentu saja ditunggu oleh partai penguasa, yaitu PDI Perjuangan.
Dan itu yang pertama.
Yang kedua adalah membereskan rekomendasi pansus KPK yang memang sekarang masih menggantung, memang sudah diperpanjang tapi tidak ada lagi geliatnya seperti apa.
Apalagi setelah Ketua DPR Setia Novanto kemudian dijadikan tersangka dan kemudian ditahan oleh KPK.
Ya, sekali lagi kami lempar kepada Anda sekarang.
Apakah Bambang Soesatyo sudah merepresentasikan Golkar bersih seperti yang digadang-gadang oleh Airlangga Hartarto? Ya?